Fasih menyanyikan lagu Despacito dalam lirik lima bahasa.
Syifa Adinda Negara menjadi perhatian dunia maya.
Sebelumnya, gadis cantik ini sudah lebih dulu dikenal dengan sederet prestasi yang disandangnya.
Syifa meraih berbagai penghargaan mulai dari juara baca berita, lomba akting, menulis cerita, pidato, puisi, hingga kontes hijab.
Kemampuannya berbicara dalam 9 bahasa menjadikan nama Siva.
Semakin dikenal luas.
Ya pemirsa, Anda masih bersama kami di Good Morning.
Yang tadi Anda saksikan, Syifa yang berbicara menggunakan 9 bahasa.
Bernyanyi ya dengan 9 bahasa.
Ada di studio bersama kita semuanya.
Selamat pagi, Siva.
Namanya kalau bahasa Prancis?
itu bahasa apa itu
Itu bahasa Sunda, karena saya bisanya bahasa Sunda begitu.
Itu gimana ceritanya ya? Ini semuanya kita pada ingin bertanya tentang mempelajari 9 bahasa.
Sejak kapan? Terus gimana caranya bisa menguasai 9 bahasa begitu?
Tapi Mas pengen tanya dulu nih, kalau mengenalkan diri pakai beberapa bahasa bisa nggak untuk pertama kali?
penasaran juga nih ya
Oh, oke, siapa tahu hoax ya.
Indonesia dulu.
Halo, selamat pagi. Saya Syifa Dinda Negara. Saat ini saya sedang belajar di Universitas Padjadjaran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ji'tu min Jakarta.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Chairman Shifa Dinda Negarem Nida.
저는 자카르타에서 왔습니다.
잘 부탁드립니다. 만나서 반갑습니다.
Apalagi Rusia, Rusia tadi belum.
Syifa Dinda Negara.
Untuk Jerman.
Ish bin Syifa Dinda Negara.
Jadi dari 9 bahasa itu mana yang paling Syifa kuasain?
Oh, karena kenapa Arab? Inggris dan Arab.
Inggris dan Arab.
Kenapa bisa bahasa Arab itu belajar atau gimana?
Iya, karena saya dari SMP itu kan pesantren dulu.
Nah, pas di pesantren itu 2 tahun full.
3 tahun full itu conversationnya sehari-hari bahasa Inggris sama Arab.
Jadi nggak boleh bahasa Indonesia karena kalau bahasa Indonesia nanti kena punishment gitu.
Berawal dari situ, ternyata berawal dari harus mau nggak mau itu harus bisa.
akhirnya kepaksa ya
Tapi gini, ini kan bicara tentang yang berprestasi ya.
Maksudnya punya passion di bahasa nih kalau sekarang Syifa kita lihat.
Ada juga sebetulnya teman kita yang punya passion di olahraga.
Dan ini juga perempuan, sama-sama berhijab juga, bahkan juga saya salut kepada perempuan ini.
Karena sudah bisa menerobos satu striksi internasional.

Petisinya membuat Federasi Bola Basket Internasional merevisi aturan larangan menggunakan jilbab untuk atlet basket putri.
Dialah Raisa Aribatul Hamidah, nama yang seketika mencuri perhatian dengan gugatannya terhadap Federasi Bola Basket Internasional FIBA.
Yang sempat melarang penggunaan jilbab dalam kompetisi resmi.
Melalui situs change.org, ia berhasil menghimpun lebih dari 130 ribu dukungan agar FIBA mengkaji ulang aturan tersebut.
Upaya Raisa berawal dari pengalamannya dicoret dari daftar pemain tim nasional basket putri Indonesia untuk SEA Games karena alasan penggunaan jilbab.
saya cukup kecewa ya untuk berlanjut untuk lanjut ke ajang sea games karena saya terpaksa harus dicoret dikeluarkan dari tim
Ya, untuk lanjut ke ajang SEA Games karena saya terpaksa harus dicoret, dikeluarkan dari tim.
Karena alasan memakai jilbab.
Yang tidak lain itu adalah aturan FIBA Internasional sendiri yang melarang, belum memperbolehkan bahwa untuk kostum bola basket itu menutup kepala, lengan panjang, dan celana panjang.
Usahanya tak sia-sia, FIBA akhirnya merevisi peraturan nomor 4.4.
2 soal larangan penggunaan tutup kepala pada atlet bola basket.
Aturan baru yang memperbolehkan penggunaan tutup kepala atas alasan agama akan mulai diberlakukan.

Upaya Raisa dan masyarakat yang memberikan dukungan akhirnya menghapuskan larangan penggunaan tutup kepala dengan alasan keamanan yang telah berlaku selama 20 tahun. Kemudian bulan itu penyakit misterius muncul. Bulan itu kita nyatakan
Nah, langsung saja kita juga akan ajak Anda berbincang dengan pebasket nasional Raisa Aribatul Hamidah yang saat ini berada di Solo, Jawa Tengah.
Selamat pagi, Mas Prabu.
Alhamdulillah, akhirnya ketemu juga nih sama Raisa.
Saya dengar juga Reza sedang hamil sekarang ya?
Iya, alhamdulillah ini sudah jalan 7 bulan.
Selamat, luar biasa sekali ya.
Nah, ini juga kita ingin berbincang tentunya terkait petisi yang kemarin.
Apa Raisa boleh cerita bagaimana sih sebenarnya proses awal mulanya saat akhirnya
Kemudian berani mengajukan petisi yang juga luar biasa ya, menembus internasional begitu?
Awal mula bagaimana petisi ini dimulai.
Karena saat 2014 setelah saya dieliminasi atau dikeluarkan dari TC Timnas.
Saya mencari teman yang senasib seperjuangan begitu.
Saya bertemu dengan dua orang yang sangat menginspirasi.
Satu adalah Indira Kaljo dari Bosnia.
Yang satu adalah pemecah rekor untuk pemain putri di Amerika, yaitu Bilqis.

Komunikasi dengan mereka berdua, kemudian kami sepakat untuk membuat petisi.
Nah, setelah itu tidak hanya berhenti untuk kami bertiga.
Kami juga mengajak atlet-atlet lain di seluruh negara di dunia ini yang mempunyai nasib ya.
Mempunyai hobi basket, tetapi terhalang karena jilbabnya untuk membuat petisi.
Jadi dari situ kami bersama-sama untuk membuat petisi.
Dan akhirnya aturan tersebut sekarang sudah disahkan.
Maksud saya adalah bahwa sekarang sudah boleh begitu ya?
Menggunakan jilbab sambil berolahraga basket di tingkat internasional.
Ya, jadi untuk perubahan peraturan tidak bisa semudah membalikkan telapak tangan ya.
Jadi ada kajian itu kurang lebih selama 2 tahun untuk dianalisis, diamati dari pihak FIBA pusat.
Ya, dari Eropa.
Jadi dari 2014 sampai 2016 kemarin.
Sehingga tahun 2017 ini insya Allah keberadaan.
Jilbab dalam bermain basket resmi diperbolehkan.
Wah, ini prestasi yang luar biasa ya.
Dan itu muncul dari seorang Raisa dari Indonesia.
Nah, sekarang kalau Reza sendiri setelah aturan ini sudah nanti ya 2017 boleh dilakukan.
Nanti Anda juga akan main basket lagi atau gimana nih?
Nah, itu masih menjadi cita-cita saya.
Bagaimana saya nanti tetap bisa bermain.
Untuk membela atas nama Indonesia.
Tetapi yang lebih khusus lagi di situ adalah
Ini bukan semata-mata obsesi saya pribadi ya.
Jadi ini adalah perjuangan untuk generasi berikutnya.
Siapa tahu jika nanti ada adik-adik generasi muda yang memakai jilbab.
Kemudian prestasinya melampaui nasional sampai internasional.
Itu tidak akan terhalang oleh penutup jilbab.
Dan ini tidak hanya sebatas untuk wanita-wanita berjilbab.
Karena di India sana juga ada pemain putra.
Dengan adatnya memakai yarmulke ya.
Yang penutup kepala untuk laki-laki India.
Itu juga memperjuangkan hal yang sama.
Jadi saya tetap bercita-cita untuk bisa bermain kembali.
Tetapi jauh lebih dari itu, ini untuk tujuan generasi mendatang.
Oke, baik Raisa, ini terima kasih atas perjuangannya ya.
Luar biasa juga ini banyak memberikan inspirasi untuk semua orang.
Saya pikir bahwa cita-cita itu bisa digapai dengan berbagai.
Macam keterbatasan.
Betul, dan juga tetap menjadi diri sendiri dan berjuang untuk itu. Betul.
Terima kasih Raisa Aribatul Hamidah untuk waktu Anda di Good Morning.
Wah, saya sebenarnya pengen ke Solo nih main basket sama Raisa nih.
Tapi pasti kalah ya kalau ngelihat gimana cara dribblenya tadi.
Kalau begitu sekarang bisa ngobrol-ngobrol aja sama yang ahli bahasa.
Apakah kita kalah juga?
Saya sih bisanya ya gitu-gitu aja kalau bahasa.
Nah, kenapa bahasa?
Kenapa bahasa yang kamu suka?
Karena bahasa adalah kunci dari sebuah komunikasi.
Jadi ketika kita ingin berkomunikasi tanpa batas, maka kita harus bisa mempelajari bahasa-bahasa asing.
Karena jika kita berkomunikasi terbatas oleh bahasa, itu akan membatasi juga pemikiran kita seperti itu.
Misalkan kita mau mengungkapkan sesuatu tetapi sulit untuk diungkapkan misalkan dalam bahasa lain.
Nah, itu kan mungkin kita ingin mengungkapkan sesuatu tapi orang tersebut tidak akan mengerti karena itu bukan bahasa mereka.
Saya juga jadi penasaran, sebenarnya juga bahasa bukan hanya sekedar bahasanya saja.
Juga itu ya tadi ya seperti Syifa sudah sampaikan bahwa dengan menggunakan bahasa kita bisa lebih mengerti atau lebih open our mind begitu ya.
Pernah bermain ya.
Ke budaya lain ya, Ce.
Ya, itu juga untuk mempelajari bahasa kebudayaan lain juga jadi lebih mudahkah dengan bisanya bahasa tersebut?
Iya, benar sekali. Jadi dengan mempelajari bahasa maka secara tidak langsung kita juga sambil mempelajari kebudayaannya.
Coba deh kita sama-sama akan menantang nih ya, Syifa berbicara dengan.

Bisa beberapa bahasa. Yang pertama coba Siva dan juga Anissa kita lihat ke plasma ini. Ini adalah Natia.
Natia ini bukan hobi ya, tapi memang punya ketertarikan dengan budaya Korea. Punya passion dengan budaya Korea.
Coba Natia akan memberikan satu pertanyaan untuk Siva.
Boleh kita putarkan?
언어 공부가 어려울까요? 특히
한국어는 다른 언어보다 어때요?
Nah, tadi itu Natia.
Natia kayaknya menyampaikan sesuatu, kita sih nggak ngerti ya sebenarnya apa.
Kira-kira jawabnya gimana pakai bahasa Korea?
Nanti ya.
Tadi itu pakai bahasa Korea. Pertanyaannya apa?
Pertanyaannya itu apa yang paling sulit gitu dalam.
Mempelajari bahasa Korea gitu kan.
Oke, itu jawabannya apa tuh artinya?
Sebenarnya hampir semuanya sulit gitu.
Ya, hampir semuanya sulit.
Oke, hampir semuanya sulit.
Buat kita semuanya susah memang bener sih.
Nah, ini berikutnya nih.
Tadi kan bahasa Korea ya, sekarang ini ada bahasa Arab.
Coba ada rekan kita Abdur.
Abdur Rahim ini juga apa namanya?
Boleh diputar videonya?
Assalamualaikum ya Sayyidatu Sifa.
ما هو الشيء الذي يدفعك لتعلم العديد من اللغات؟
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ata'allamul lughat.
سأتكلم مع كثير الإنسان و لأن أنا أحب.
أنا أحب.
Alam anil lughat wa ana.
اللغات منذ صغير.
وكذلك.
Ya pasti bagus ya artinya.
Apa tadi pertanyaannya Abdur apa?
Dan jawaban kamu apa tadi?
Pertanyaannya itu kenapa kamu, apa sesuatu yang bikin memanggilmu?
Untuk mempelajari bahasa.
Dan saya menjawab karena saya menyukai untuk berbicara dengan orang lain.
Dengan banyak orang.
Dan saya senang belajar bahasa juga.
Dan saya telah memulainya sejak kecil.
Jadi itu menjadi kebiasaan untuk saya.
Untuk mempelajari bahasa-bahasa lain.
Nah, ini ada satu lagi nih sepertinya ya.
Pertanyaan yang akan diajukan oleh teman kita.
Velda ini juga teman kita di CNN yang kuliah atau mahasiswi ya.
Mas Prabu et Mbak Anissa sont curieux.
Apa tuh kata?
Ini adalah dialog yang setengahnya saya nggak ngerti ya.
Tapi ini nggak apa-apa hiburan.
Kita ngeliat orang.
Iya, jadi kan tadi saya nanya.
Mas Prabu sama Mbak Anissa kan penasaran nih, dia.
Dia punya pacar apa belum?
Terus dia bilang belum.
Katanya karena dia masih mau fokus sama belajar.
Bener ya jawabnya itu ya tadi ya.
boong tuh bahasa prancisnya apa
Bahasa Koreanya Kojimar.
Ini ada dua-duanya nih, senang sama bahasa sebetulnya ya.
Saya suka senang, terkesima melihat yang suka sama bahasa.
Kalau dari Velda itu awalnya suka sama bahasa gimana juga tuh, Vel?
Karena sama sih kayaknya kayak Syifa gitu kan.
Komunikasi itu kan kunci utamanya emang berbahasa.
Jadi ya emang lebih baik kita bisa berbahasa bahasa tersebut terlebih dahulu sebelum kita belajar budayanya gitu.
Tapi saya juga sebenarnya ada satu lagi nih yang penasaran ya.
Sebagai mudah-mudahan nanti calon anak saya bisa multilingual begitu ya.
kira kira kan kalau belajar suatu bahasa itu membutuhkan biasanya apa
Itu membutuhkan biasanya exposure yang cukup tinggi untuk suatu bahasa.
Misalnya makanya banyak orang bisa berbicara bahasa Inggris karena exposure-nya juga tinggi.
Ada film dan juga musik bahasa Inggris begitu.
Bagaimana dengan bahasa-bahasa lainnya?
Apakah perlu juga seintens itu exposure-nya untuk
Jawabnya di segmen selanjutnya ya.
Nah, pemirsa jangan ke mana-mana nih, supaya juga Anda tahu bagaimana caranya untuk bisa mudah belajar bahasa.
Sesaat lagi ya, tetap bersama kami. Di sini.
Oke, masih bersama kami di Good Morning.
Tadi Anissa bertanya ya tentang apakah perlu mendapatkan exposure yang cukup banyak supaya bisa lancar berbahasa.
Nah, mungkin dari Syifa.
Terus bisa ke Velda nanti jawabnya.
Syifa dulu boleh.
Tentu harus ya, akan banyak exposure ya.
Karena kita itu belajar bahasa itu dengan kalau kata guru saya dulu untuk belajar bahasa Inggris kuncinya itu tiga.
Prakteknya itu bagaimana? Entah kita ngomong sama native-nya, entah kita mendengar.
Mendengar sih, karena mendengar itu kan lebih efektif menurut saya.
Saya lebih ke mendengar.
Jadi dengan saya mendengar drama-drama, dengan saya mendengar lagu-lagu gitu, dan saya menerjemahkan artinya, nah itu akan lebih efektif gitu.
Lebih mudah untuk dipelajari.
Jadi ya emang memang harus banyak mendengar dan menonton.
Yang hobi nonton drama Korea juga ya Bisa bahasa Korea. Harusnya sih bisa.
harusnya sih bisa
Velda? Velda juga katanya bisa bahasa Spanyol juga, bisa Italia juga.
Iya Mas, kan diambil di kuliah. Terus? Nah, iya.
Sih sebenarnya kayak Syifa, yang penting kan ya tadi practice, practice, and practice gitu.
Tapi kalau Syifa lebih ke mendengarkan, kalau saya itu lebih ke berbicara.
Jadi saya emang lebih suka praktek.
Jadi nggak apa, kalau kata dosen saya nggak apa-apa salah-salah gitu.
Toh nanti pasti dia dikit-dikit ngerti juga kan apa yang kita omongin.
Nah, dari situ makin keasah kemampuan kita dalam berbahasa gitu.
Latihan lah ya pokoknya ya.
Terima kasih ya Syifa dan juga.
Juga terima kasih sudah di sini dan sukses terus ya tentunya.